Muncul di Wisconsin, Amerika Serikat.
Ya, ternyata bukan hanya satu ya.
Tapi ada tiga ekor rusa putih.
Yang kemunculannya ini terekam.
Oleh kamera. Ya.
Tiga ekor rusa putih atau
Rusa albino ini memang bukan.
Pemandangan yang muncul setiap hari.
Termasuk pula bagi warga.
Vilas County sebelah utara.
Wisconsin, Amerika Serikat.
Seperti yang Anda bisa saksikan, ketiga.
Rusa putih bahkan muncul bersamaan di satu
Lokasi yang sama pada Rabu waktu setempat.
Rusa putih atau rusa albino.
Termasuk satwa yang sangat jarang.
Ditemukan. Dari 20.000.
Kelahiran rusa bisa jadi hanya satu yang terlahir.
Dengan kelainan pigmen atau.
Langkanya, soto ini termasuk kategori.
Satwa yang dilarang.
Luar biasa ya.
Putih dan tiga ekor pula.